Aku tapi sedih.
Waduh, kamu nangis dong.
Ya iyalah, ini juga sekarang lagi nangis tahu.
Mama aku pindahin aku sekolah ke Jogja.
Aduh, gimana nih?
Aku juga nggak tahu.
Aku gak mau ke sana.
Kok Reva sama anak motor itu lagi sih?
Lo balik aja deh sekarang.
Itu soalnya bokap gue udah nyampe.
Reva, gue tuh bukan cowok pengecut.
Nanti gue bakal jelasin ke bokap lo.
Tapi kayaknya untuk sekarang ini.
Lo pergi sekarang.
Karena kan sekarang bokap gue lagi kesel banget sama gue.
Ya udah deh.
Gue cabut ya.
Jadi kapan nih jawabannya?
Cabut dulu buruan.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Mas, jangan emosi.
Mas harus temui mereka.
Dan Mas harus marahi yang si Boy itu.
Kamu ngapain di pinggir jalan?
Barengan anak yang gak sopan itu.
Iya, ini aku parkirin motor dulu. Sekarang. Oke, oke. Sabar ya, Mas. Udah diomelin.
Dia diangkutin ke kamu aja gimana?
Iya, ke Jogja, sekolah di sana.
Alah, cocok.
Kalau setuju, cakep bener deh.
Ya, ya udah kalau gitu kakak bilang ke dia ya.
Iya, cucuk muah.
Aku sebel, sebel, sebel, sebel. Aku sama kamu.
Bebep, Beb itu ke mana sih? Ya.
Kan ditelepon-telepon gak diangkat.
Apa? Tahu nggak?
Mama ada berita yang dahsyat banget buat kamu.
Kasih tahu nggak ya?
Mama niat gak sih kasih tahu anaknya?
Kalau nggak niat gak apa-apa.
Nanya dulu dong, antusias gitu.
Meli, Mama ada berita yang dahsyat banget buat kamu.
Mama jangan aneh-aneh deh.
Masa anaknya diekspor ke Jogja dikira daging sapi?
Kalau kamu nggak diekspor, yang ada kamu ketularan Nora tuh kayak si cacing kremi.
Pokoknya keputusan mama udah bulat kayak bola dunia.
Kamu ke Jogja dititipin ke sepupunya mama.
Mama apaan sih?
Elah nih yang kayak begini nih.
Kamu tuh kudu
kamu itu anak mama
Kamu itu anak mama.
Jadi kalau kamu dibilang diekspor, ya diekspor berangkat.
Kata siapa Meli anak tetangga?
Aduh, sampai juga.
Banyak miss call dari bebek.
Nih. Sisa pulsa Anda tidak cukup untuk melakukan panggilan ini.
Ih, Bebep, kamu tuh ke mana aja sih?
Aku teleponnya dari tadi juga.
Tadi tuh mama kamu ngerjain aku.
Ngempesin ban motor aku.
Kamu tahu nggak?
Dari pohon sawo yang tadi sampai tukang tambal ban.
Jauh banget lagi.
Ini aku baru sampai.
Mama aku tega banget sama kamu.
Ini bukan salah kamu kok.
Aku tapi sedih.
Ini juga sekarang lagi nangis.
Mama aku pindahin aku.
Sekolah ke.
Aku juga nggak tahu.
Aku gak mau ke sana.
Tapi mama aku suruh aku pindah.
Aku gak mau pisah dari kamu, Bebe.
Aku juga gak mau pisah dari kamu.
Kalau aku sampai pisah dari kamu.
Lebih baik aku bunuh diri aja deh.
Aku gak bisa jauh dari kamu, Bebep.
Kalau kamu mati bunuh diri sama aja.
Kita artinya pisah-pisah juga.
Terus gimana dong?
Aku juga nggak tahu.
Ya udah deh.
Ini udah malam.
Kamu pulang dulu ke rumah.
Sekarang kamu mendingin tidur aja ya.
Kamu gak usah mikirin.
Soal kamu mau dipindahin ke Jogja ya.
Biar besok aja kita pikirinnya bareng-bareng.
Emang kamu punya otak?
Tapi ya udah deh.
Kamu tidur ya, istirahat ya.
Bang, udah bang, selesai.
Oh iya, terima kasih.
Aduh, Rosi. Kebiasaan banget.
Dorong lagi dong gua.
Sini. Sekarang gue dorong lagi deh.
Udah pulang anakku.
Boy, kayaknya kamu perlu mandi dulu deh.
Habis mandi kita makan malam bareng ya.
Eh, Boy gak usah mandi juga.
Tuh, tetep aja cakep.
Tapi gak seganteng papa, Ma.
Mandi dulu ya.
Kayak mama sih, Boy.
Enggak ya, Mama cantik, Pa.
kayak mama sih boy